Gudang senjata di Kompleks Makobrimob Polda Jawa Tengah di Srondol, Kota Semarang terbakar pada pagi tadi.
Sumber ledakan diduga berasal dari gudang penyimpanan senjata Makobrimob Srondol tersebut.
Untuk mengetahui keadaan terkini, sekarang kami sudah tersambung dengan jurnalis Transmedia, Damar Sinuko di sana.
Selamat pagi, Damar.
Ya, pagi Heranov.
Ya, bagaimana kondisi di tempat Anda melaporkan saat ini?
Ya, saat ini penjagaan ketat ada di sekitar Mako Brimob Srondol Kota Semarang.
Di mana sejumlah titik pintu yang menjadi akses keluar masuk Makobrimob ini dijaga ketat oleh petugas lengkap dengan persenjataan.
Artinya kawasan ini mencoba disterilisasikan.
Karena kobaran api sudah dapat di.
Padamkan, namun masih ada beberapa kemungkinan material yang dapat memicu ledakan, Heranov.
Penjagaan ketat juga terlihat di beberapa akses kampung.
Karena kondisi area Makobrimob ini dengan kampung dan asrama sendiri sangat berdekatan.
Dan tadi mungkin bisa saya luruskan karena yang terbakar sebenarnya bukan gudang senjata, tapi gudang amunisi.
Nah, terbakarnya gudang amunisi ini memicu.
Beberapa ledakan, beberapa warga mendengar sekitar 4 ledakan.
Ledakan ini terjadi dimungkinkan karena ada beberapa material bahan peledak dan bom rakitan.
Yang kemungkinan biasanya dijadikan latihan oleh personel Brimob. Heranov.
Damar, apakah sudah ada keterangan resmi dari pihak berwajib atau otoritas tempat?
Apa penyebab ledakan ini sebenarnya?
Dan apakah ini membuat warga
Di sekitar sana menjadi ikut serta dalam korban?
Ya, sampai saat ini terlihat Kapolda Jawa Tengah Irjen Pol Royke Amelza Daniel sudah memasuki Makobrimob.
Tengah melakukan pengecekan di lokasi kejadian dan meminta penjelasan dari Kasat Brimob Kombes Pol Torik Kristianto.
Namun penjelasan dari resmi untuk kepada awak media belum dilakukan.
Informasi yang kami himpun dan kami berada di lokasi ini, kerasnya ledakan itu hingga memecahkan dua kotak kaca gedung Transmart yang ada di seberang Makobrimob.
Nah, pecahan kaca pecah ini bisa diduga terjadi karena adanya material yang melompat dari gudang amunisi itu, Heranov.
Ya, apakah arus lalu lintas di sekitar
Mako Brimob Srondol Semarang, Jawa Tengah ini mengakibatkan kemacetan yang cukup panjang begitu, Damar.
Dan apakah ini juga mengganggu aktivitas warga pada pagi ini di sana?
Kalau kondisi lalu lintas di sekitar atau depan Makobrimob sendiri yang merupakan ruas utama jalur selatan ini masih terbilang ramai lancar.
Beberapa warga yang mencoba berhenti langsung diminta aparat kepolisian lalu lintas untuk tidak berhenti di depan Makobrimob. Namun
Tadi beberapa anak sekolah yang ada TK Bhayangkari, SD Bhayangkari yang ada di sekitar Makobrimob terpaksa dipulangkan langsung, Heranov.
Ya, Damar, tadi Anda sebutkan ada 4 ledakan yang keluar dari arah Brimob di Semarang, Jawa Tengah ini.
Dan empat ledakan ini mengeluarkan material.
Tentunya ini akan mengakibatkan kepada permukiman warga yang berada di sekitar sana.
Apakah sudah ada korban yang Anda
Dapatkan informasinya dari sana?
Dan apakah juga pecahan kaca ini juga mengakibatkan personil yang berada di dalam juga terluka?
Apakah juga ada ambulans yang berlalu lalang dalam peristiwa ini?
Ya, informasi yang dihimpun untuk dari warga kami belum menerima informasi tentang adanya korban.
Namun beberapa ambulan termasuk tim Inafis dari Polda Jawa Tengah.

Namun sementara hal yang sama juga terlihat di gedung Transmart sendiri.
Tadi saya sempat berbincang-bincang dengan salah satu supervisor security mengatakan kalau memang belum ada korban dari pihak Transmart.
Karena kondisi toko juga belum dibuka karena masih pada pukul 7.30, Heranov.
Saya konfirmasi lagi Damar, apakah benar ini merupakan ledakan yang berasal dari gudang amunisi Makobrimob di Semarang?
Gudang amunisi di mana di situ terdapat beberapa bahan peledak dan ada beberapa bom rakitan juga yang merupakan barang bukti kasus terorisme dan juga bahan peledak yang biasa digunakan untuk latihan personel Brimob, Heranov.
Sepanjang Anda memantau di Semarang, Jawa Tengah, apakah ini ledakan yang berulang kali terjadi atau apakah ini kali pertama terjadi di Makobrimob Semarang, Srondol, Jawa Tengah tersebut?
Ini kali pertama terjadi di Makobrimob Srondol.
Kondisi gudang ini juga apa namanya selama ini terlihat safety ya, aman ya, karena juga ada beberapa material yang di situ di dalamnya dipisahkan antara yang mudah meledak dan ada yang material yang aman.
Namun entah diduga apa, belum diketahui penyebabnya apa, tadi sekitar pukul 7.30 tiba-tiba meledak. Dan
Ini beberapa warga yang melihat ini tidak diawali dari kepulan asap atau apa, namun tiba-tiba terdengar suara ledakan yang baru kemudian diketahui muncul asap pekat ini.
Ya Damar, kalau kita lihat dari visual yang tampil di layar televisi saat ini adalah kita lihat ada aktivitas warga yang tengah berada di lapangan.
Apakah warga tersebut sudah aman dari peristiwa ledakan yang diduga berasal dari
Gedung amunisi Makobrimob tersebut?
Sudah aman ya Renov. Jadi tadi ada beberapa warga dan anak-anak yang terlihat beraktivitas main sepak bola di lapangan Makobrimob yang ada di sisi kiri.
Namun ketika terjadi ledakan, hanya mereka dievakuasi untuk jauh dari lokasi kejadian.
Dan akses warga, akses kampung yang menuju Makobrimob ini sangat disterilkan.
Karena dikhawatirkan masih ada beberapa material yang kemungkinan.
Bisa memicu ledakan dan material itu bisa loncat mungkin mengenai warga, Heron.
Artinya di depan Makobrimob tersebut jalan sudah ditutup ya, disterilkan, Damar.
Dan warga tidak bisa melintasi di sekitar area tersebut.
Kalau jalan raya yang di depan Makobrimob ini tidak ditutup, Heranov.
Dan tetap berlangsung arus lalu lintas dalam kondisi ramai lancar.
Hanya akses kampung yang ada gang-gang kampung yang di sisi samping kanan kiri dan belakang Makobrimob yang ditutup.
Ya Damar, apakah jurnalis atau awak media diperkenankan untuk masuk?
Untuk mengetahui sebenarnya apa yang terjadi dan mendapatkan keterangan resmi dari Kapolda Jawa Tengah.
Sampai detik ini di tempat kami laporkan, teman-teman media masih berkumpul.
Masih menunggu panggilan dari pihak Polda Jawa Tengah.
Dan Kapolda Jawa Tengah sendiri terlihat masih diberikan penjelasan oleh personel Brimob.
Ya, tentang kejadian yang terjadi sebenarnya.
Ya, Dramar, mungkin Anda bisa ceritakan ini sehari-hari atau setiap weekend atau Sabtu Minggu.
Apakah memang ada pelatihan di dalam Makobrimob, pelatihan senjata atau
Bagaimana aktivitas sebenarnya yang terjadi di Makobrimob tersebut?
Hari Sabtu weekend seperti ini biasanya dari suasana di Makobrimob tidak ada pelatihan.
Sesuatu kegiatan yang sangat sensitif atau penting.
Namun biasanya ada beberapa personel yang melakukan olahraga bersama dan.
Warga di sekitar kampung belakang di asrama pun menjalankan aktivitas.
Seperti biasa, tidak ada kegiatan-kegiatan formal atau resmi ya, Heranov.
Baik, Damar, kami akan tunggu perkembangan terbaru dari Makobrimob.
Di Srondol, Semarang, Jawa Tengah.
Kita nantikan nanti keterangan resmi dari kepolisian.